Ih, Kak Angga tuh nyebelin banget.
Udah susah-susah deketin Mas Randy.
Terus sekarang semuanya kacau cuma gara-gara dia.
Gak suka deh caranya kayak preman banget.
Pakai ngancem-ngancem segala.
Gimana ya? Mas Randy pasti udah ilfeel banget ya.
Jadi tadi kamu ngikutin Catherine sama Randy ngedate, iya?
Kamu tuh ngapain sih?
Kamu tuh kepo banget tau gak?
Aku kepo. Kamu salah, sayang.
Aku tuh sayang sama kalian, sama kamu, sama adik aku.
Aku berusaha untuk memprotek kalian dari orang-orang yang mau jahat sama kalian.
Wajar aku ikutin adik aku.
Aku harus tahu dia ketemu sama siapa, ngedate dengan siapa.
Dan aku gak mungkin tinggal diam kalau dia ketemu mantan dia waktu itu.
Aku harus diam.
Ya, tapi kamu gak gangguin mereka kan?
Enggak sama sekali.
Aku cuma ngeliatin mereka dari jarak kejauhan.
Ya, tapi setelah adik aku pulang.
Aku samperin Randy.
Aku cuma ngancam Randy aja.
Cuma kasih peringatan kecil.
Jangan sampai dia permainkan adik aku.
Kamu tuh keterlaluan banget sih. Kamu kenapa sih sampai ngomong kayak gitu?
Ya sekarang.
Keterlaluan dari mana?
Aku wajar seperti ini buat jaga-jaga.
Jangan sampai Randy menyakiti adik aku, Catherine.
Aku kakaknya loh, aku sayang sama adik aku.
Wajar aku seperti itu.
Aku cuma ngancam Randy jangan sampai mempermainkan perasaan adik aku.
Menolak aja.
Pakai ngancem-ngancem segala.
Yang ada Randy tuh malah takut sama aku, malah menjauh dari aku.
Kakak sayang sama kamu, kakak berusaha untuk memprotek kamu.
Ya, tapi gak kayak gitu caranya.
Salah lagi, baru pulang cat.
Kamu lihat sendiri kan?
Kan aku udah bilang sama kamu.
Kamu sih susah dibilangin.
Ya sekarang aku harus bagaimana, sayang?
Aku cuma jaga-jaga aja. Aku nggak mau ada orang yang menyakiti adik aku, keluarga aku sendiri, termasuk kamu.
Aku memprotek adik aku.

Oke.
apa robotnya itu
Ini kuenya, Mas, ada kena tangannya Mas Randy ya.
Yaudah, saya langsung pergi.
Aduh, semoga huru hara ini cepat selesai.
Aduh, anak-anak lagi keracunan.
Baik, Pak Randy.
Kenapa sih Kak Angga tuh nyebelin banget?
Udah susah-susah deketin Mas Randy.
Terus sekarang semuanya kacau cuma gara-gara dia.
Gak suka deh.
Bicara kayak preman banget.
Pakai ngancem-ngancem segala.
Mas Randy pasti udah ilfeel banget ya sama gue.
Udah deh gue diemin aja biar tau rasa.
Sekarang gimana ya?
Ke apartemen Mas Randy aja ya?
Gue ke sana, terus gue jelasin sama dia biar dia gak salah paham sama gue.
Ya, tapi jangan egois gitu dong.
Aku gak habis pikir deh, Mas.
Kalau ada orang yang mau berniat jahat.
Orangnya pasti sengaja.
Pakai nama orang yang kita kenal nih.
Ya supaya bisa makanannya masuk sampai rumah.
Harusnya saya lebih teliti lagi.
Harusnya saya nggak biarin makanan itu bisa sampai masuk sampai rumah.
Kamu gak salah, Mas.
Kamu udah berusaha yang terbaik untuk keluarga ini.
Ini semua udah keterlaluan.
Saya pasti akan selidiki ini.
Saya akan cari orang sampai dapat.
Bentar sayang ya.
Jadi tadi ada kue datang ke rumah gue.
aku mau bantu
aku mau bantu
aku mau bantu
aku mau bantu
siapa sebenernya yang udah ngelakuin ini ke kulau kepaal
Siapa sebenarnya yang udah ngelakuin ini ke keluarga Pak Al?
Ada apa, Pak?
Biar saya cek dulu ya, Pak.
Saya mau ke Jakarta Hospital. Oh, kalau.
emang kau mau kesitu juga ya
Jakarta Hospital.
Aku aja. Emang kamu mau ke situ juga ya?
Enggak sih, enggak ke sana, tapi ke daerah sana kita searah.
Yaudah, saya bareng kamu aja ya.
Mas, sorry nggak jadi ya.
Oke Pak, nggak apa-apa.
Kalau aku boleh tahu.
Mas Randy mau ngapain ke rumah sakit?
Ada yang sakit?
Sekarang lagi ditangani di Jakarta Hospital.
sekarang lagi di tangannya di jakarta hospital
Jadi tadi di rumah saya dikirim kue.

Dan setelah Rena makan kue itu, Rena keracunan.
Rena keracunan, Pak.
Ya Ren, ini saya sama Andin lagi di rumah sakit.

Kamu tolong ke rumah saya.
Bawa sisa kue yang tadi dimakan sama Rena.
Setelah itu kamu bawa ke Jakarta Hospital.
setelah itu kamu bawa ke jakarta hospital

Kamu bawa yang habis dimakan sama Rena yang ada tulisannya dari keluarga.

Jangan sampai ketukar, paham kan?
Iya pak, baik pak.
Ya, jadi saya.

Buat dicek.